Melatih kepercayaan diri dengan fisik kepada anak dari usia dini sangatlah penting.
Salah satunya adalah dengan olahraga bela diri taekwondo.
Keceriaan terlihat pada anak-anak saat mengikuti pelatihan taekwondo.
Di tempat pelatihan Taekwondo Pancasila, Taman Duta Depok, Jawa Barat.
Saat mengikuti olahraga Taekwondo Kids khusus umur 3,5 sampai 10 tahun.
Sebelum melakukan latihan, belasan anak usia dini ini melakukan pemanasan.
Mereka pun terlihat sangat antusias mengikuti arahan teknik dasar yang diberikan oleh Sabam Taekwondo.
Kebanyakan murid telah memilih taekwondo karena merupakan inisiatif mereka sendiri.
Tidak sedikit dari para murid memilih olahraga taekwondo karena bercita-cita menjadi atlet taekwondo.
Terus Gazi kenapa sih mau ikut taekwondo? Gazi suka taekwondo karena taekwondo seru.

Mengaku hanya mendukung keinginan dan bakat anak. Selain itu,
Ia lebih setuju.

Main handphone saat liburan sekolah. Apa daripada.
Mereka nonton, main handphone. Nah, kalau keluarin energi lebih banyak, jadi lebih apa ya, lebih positifnya tuh lebih energi mereka lebih banyak keluar sih.
Latihan taekwondo terdiri dari beberapa level.
Yaitu dari awal kelas ban putih, kelas umum, dan kelas atlet.
Untuk usia kelas 3 tahun masuk dalam kategori perkadet dan dapat dilombakan ke tingkat daerah dan nasional.
Selain untuk melatih fisik dan kepercayaan diri.
Kegiatan olahraga taekwondo untuk mengisi liburan ini sendiri.
Dapat meningkatkan kemampuan bersosialisasi dan disiplin bagi anak-anak.
Untuk kategori prakadet sendiri sudah bisa dilombakan dari usia 3,5 tahun.
Untuk eventnya sendiri ada di event nasional maupun daerah. Nah,
Untuk biasanya manfaat dari taekwondo itu sendiri bagi anak-anak itu sebenarnya banyak banget.
Dalam segi sosialisasi, segi kesehatan.
Dan juga bisa berprestasi, dalam arti dari usia dini mereka sudah bisa berprestasi bahkan di tingkat nasional.
Dalam sebulan latihan taekwondo dilakukan dalam 8 kali pertemuan.
Selama liburan sekolah, latihan dilakukan seminggu hanya satu kali pertemuan, yaitu pada hari Kamis.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.